Seorang sipir Lembaga Pemasyarakatan kelas 1 di Porong Sidoarjo.
Ditangkap petugas Badan Narkotika Nasional Provinsi Jawa Timur.
Pelaku ditangkap karena kedapatan menjadi kurir sabu bagi narapidana lapas.
Petugas menyita 20 gram sabu-sabu sebagai barang bukti.
Penangkapan sipir lapas yang menjadi kurir sabu berlangsung dramatis.
Dalam rekaman video amatir dari salah satu petugas BNN Jawa Timur ini.
Terlihat dengan jelas saat penangkapan pelaku AR, sipir Lapas kelas 1 Surabaya di Porong, Kabupaten Sidoarjo.
Tersangka yang bertugas sebagai kepala jaga blok Lapas Porong ini ditangkap di depan RSUD Sidoarjo.
Saat mengambil pesanan sabu dari salah satu pengedar untuk diantar ke seorang narapidana bernama Andro.
Saat penangkapan, petugas menemukan satu bungkus plastik sabu seberat 20 gram yang dimasukkan dalam kotak rokok.
Tengarai bahwa ini melakukan kegiatan distribusi narkotika ke dalam lapas Porong.
Setelah dilakukan pendalaman, muncul indikasi yang menyatakan benar kegiatan itu terjadi, baru dilakukan penangkapan.
Karena berusaha melawan dan mencoba kabur, petugas terpaksa menembak kaki tersangka.
Kepada petugas, tersangka mengaku menjadi kurir untuk mencari tambahan uang.
Dalam sekali menjadi kurir sabu ke dalam lapas, pelaku dibayar 1 hingga 3 juta rupiah.
Tapi sering nggak, Mas, masukin HP kayak gitu?
Nggak pernah, Pak, satu itu aja, Pak.
Saat ini BNN Jawa Timur masih melakukan penyelidikan dan pengembangan lebih lanjut terhadap Andro.
Napi Lapas Porong yang memesan sabu yang dibawa tersangka AR.